Berlokasi di salah satu pusat perbelanjaan di Surabaya Timur bertajuk Dino Island.
Wisata dalam ruangan yang satu ini akan membawa Anda layaknya berpetualang di Pulau Dinosaurus.
Pengunjung yang datang akan masuk ke sebuah ruang yang masing-masing biliknya akan menceritakan tentang dinosaurus.
Di mana kami juga memberitahukan beberapa pengetahuan-pengetahuan umum tentang dinosaurus-dinosaurus.
Kepada anak-anak dan pengunjung yang antusias di sini.
Tidak sekedar cerita saja, pengunjung juga diajak untuk berimajinasi menjadi seorang penjelajah. Orang melihat gerakan. Jadi, kamu
Lengkap dengan rompi petualang dan senjata pelindung diri mainan.
Di penghujung pertunjukan, pengunjung akan disuguhkan pertempuran antara Adi Satria Gundala dan dinosaurus T-Rex.
Berlangsung selama 20 menit pada tiap sesinya, konsep wisata edukatif yang unik ini pun mampu menyedot perhatian pengunjung.
Dalam satu hari kunjungan bisa mencapai 150 hingga 200 orang.
Di masa liburan kunjungan pun bisa meningkat hingga dua kali lipat.
Bagian T-Rex tadi lawan ini ya, lawan Gundala tadi kan ya. Itu seru banget sih.
Anak-anak juga jadi seru, cuman ini agak-agak takut gitu loh.
Cuman kan ya emang dia suka dinosaurus, cuman ya harus berani lama-lama sih.
Dino Island hadir di Surabaya dari tanggal 9 Juni.
hingga sembilan belas juli dua ribu dua puluh tiga
Untuk tiket masuk anak dibanderol dengan harga Rp80.000.
Sementara untuk dewasa Rp60.000.
Masih di sisi timur Surabaya, ada lagi Funimal Park atau kebun binatang mini yang berlangsung mulai sore hingga malam hari.
Pada kebun binatang mini ini pengunjung bisa berinteraksi dan memberi makan hewan.
Salah satu yang paling diminati adalah memberi makan kelinci.
Puluhan kelinci ini didatangkan langsung dari Kota Batu.
Senang makasih makan kelinci karena lucu.
Dua jenis hewan yang dihadirkan di Funimal Park ini.
Beberapa hewan yang ada pun termasuk jenis yang unik dan langka.
Seperti merak biru, kuda poni, dan burung makau.
Nah, ada salah satu hewan yang cukup menarik perhatian saya karena cukup unik.
Ada yang tahu nggak ini hewan apa?
Sepintas mirip kuda, sepintas juga mirip unta ya.
Ini namanya lama, dia ternyata masih dalam keluarganya unta.
Nah, yang menarik, lama ini merupakan hewan yang mungkin susah ditemui kalau di kota Surabaya seperti di sini.
Karena dia asalnya dari Argentina.
Nah, pengunjung yang datang bisa langsung memberikan makan di sini tentunya dengan pengawasan petugas.
Selama musim liburan seperti saat ini, tingkat kunjungan pun meningkat.
Tidak hanya warga Surabaya, namun juga warga luar Surabaya.
Kita naik, biasanya kita sudah cukup ramai akhir-akhir ini memangnya.
Tapi untuk pengunjung minimal kita itu dari 600 gelang untuk weekdays.
Untuk weekend kita bisa sampai kayak 1.000 lebih, bahkan 2.000 sih.
Untuk tiket masuk pengunjung Funimal Park dibanderol dengan harga Rp50.000.
Kebun binatang mini ini bisa dinikmati mulai dari

Ghea Klarissa, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.